Peristiwa berdarah penembakan Brigadir J menjadi sorotan utama media sepekan belakangan.
Banyak kejanggalan yang dirasakan terutama oleh keluarga korban meski polisi sudah memberikan keterangan.
Bagaimana media melihat peristiwa ini?
Apa saja catatan yang atas kasus penembakan di rumah jenderal polisi ini?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini dalam perspektif editorial.
Seperti biasa di hari Minggu saya bersama dengan Baika Agestu, Wakil Pemimpin Redaksi cnnindonesia.com.
Mbak Ike, selamat malam, apa kabar Mbak?
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Ini maaf ya agak berisik karena kita dari rumah.
Oke, aman Mbak Ike.
Ini juga ada Mas Elvan Dhani Sutrisno bergabung lewat sambungan telepon, wakil pemimpin redaksi detik com.
Mas Elvan, selamat malam.
Selamat malam, Reinhardt.
Mbak Ike dan juga Mas Elvan, peristiwa penembakan Brigadir J di rumah Kadif Propam ini memang mencuri perhatian publik sejak awal mencuat sampai dengan hari ini bahkan.
Sebagai media, Mbak Ike, apa saja yang menjadi catatan kita atas peristiwa penembakan ini dan upaya yang telah dilakukan untuk bisa mengungkap fakta yang sebenarnya?
Hari Senin, kita sebenarnya sebagai

Saja.
Memberikan informasi sesuai dengan fakta-fakta yang kita dapatkan di lapangan.
Kita mendapat keterangan dari pihak kepolisian, lalu kemudian ada juga keterangan dari pihak keluarga.
Beberapa hal yang tentu saja bukan media ya Mas ya sebenarnya yang mencatat, tetapi juga kelompok masyarakat sipil, anggota DPR, pihak keluarga gitu ya.
Yang pertama itu adalah soal.
Kejadiannya kan terjadi pada hari Jumat minggu lalu, tapi kemudian baru dia ungkap ke publik itu hari Senin.
Polisi sudah memberikan keterangan terkait hal ini. Lalu kemudian kejanggalan lain adalah berdasarkan keterangan pihak keluarga.
Keterangan pihak keluarga menyatakan kalau misalnya dari pihak kepolisian ini ada peristiwa baku tembak gitu ya, Mas.
Tapi dari pihak keluarga menyatakan mereka menemukan bekas luka sayatan.
Bekas luka sayatan, lalu kemudian jari, dua jari yang putus gitu ya.
Dan itu mereka memang meminta pihak kepolisian untuk membuka itu sebenarnya ada apa.
Dan selain keluarga sebenarnya publik juga karena ini sudah jadi ini ya, jadi peristiwa nasional itu juga sebenarnya yang ditunggu oleh publik gitu ya.
Pertanyaan-pertanyaan terkait kenapa baru dibuka hari Senin, lalu kemudian bekas-bekas luka sayatan itu seperti apa.
Lalu kemudian CCTV di rumah yang menjadi TKP Irjen Ferdy Sambo itu hilang.
Mati ya pada waktu itu, bukan hilang.
Jadi hal-hal yang seperti itu juga menjadi pertanyaan yang seharusnya dijawab.
Lalu kemudian ada juga soal.
Baru tadi ya.
Anggota DPR juga sudah mendorong agar TKP juga dibuka gitu ke publik.
Kalau misalnya memang ada letusan tembakan beberapa kali seharusnya dan tidak mengenai brigadir, tidak mengenai pelaku ya Mas ya.
Itu seharusnya mungkin mengenai tembok atau kaca gitu ya.
Itu yang seharusnya juga dibuka ke publik.
Sampai saat ini itu belum dibuka oleh kepolisian.
Jadi beberapa catatan.
Kejanggalan itu yang sebenarnya ditunggu oleh publik, media untuk dibuka gitu supaya kasusnya terang. Oke, gitu, Mas. Baik.
Jadi mendorong untuk membuka hal-hal yang memang publik perlu tahu untuk transparansi.
Tapi Mbak Ike, yang kita tahu sekarang juga cukup cepat merespon saat itu Kapolri membentuk tim gabungan.
Satu sisi apakah ini bisa kita apresiasi, tapi di sisi yang lain apakah harapan bahwa tim gabungan ini bisa bekerja transparan itu.
Cukup besar, Mbak Ike?

Pak Kapolri langsung minta dibentuknya tim khusus.
Ada Kompolnas, ada Komnas HAM.
Komnas HAM juga sudah mendatangi rumah keluarga ya akhir pekan ini.
Dan menerima foto dan video dari pihak keluarga gitu.
Jadi kita memang berharap dengan adanya tim khusus ini.
Meskipun tim khusus ini baru konferensi pers.

Weekdays minggu lalu, di pekan lalu gitu.
Jadi mungkin setelah Komnas HAM bertemu dengan keluarga pada akhir pekan ini.
Lalu kemudian menerima foto, video juga dan keterangan tentunya dari pihak keluarga.
Mungkin ada sesuatu yang bisa juga menjadi petunjuk titik terang gitu ya.
Untuk membuka kasus ini selanjutnya.
Mas Elvan, catatan dari Mas Elvan apa selain soal kejanggalan, apakah dengan adanya tim khusus ini
Menurut Mas Elvan, apa yang perlu dilakukan oleh tim ini agar bisa bekerja transparan dan mengungkap fakta yang sebenarnya?
Mengutip kalimat Mahfud MD ya, Menko Polhukam.
Jangan sampai gara-gara melindungi satu tikus rumah dibakar.
Saya kira itu sebuah pernyataan yang sangat keras disampaikan Menko Polhukam Mahfud sebagai mewakili negara tentunya.
Karena memang kasus ini sudah menjadi atensi daripada Presiden.
Jokowi. Artinya bagus gitu, Kapolri sudah membentuk tim gitu kan.
Ada 4 jenderal lagi di dalamnya kan, dipimpin oleh Wakapolri.
Tapi saya kira poinnya adalah langkah cepat itu bagus, tapi poin berikutnya adalah kecepatannya gitu.
Saya kira kejanggalan paling utama dari kasus ini adalah terlambatnya kasus ini diungkap ke publik.
Ya, ada sekitar 2 hari, baru di hari ketiga baru setelah itu diungkap.
Mahfud pun juga mencatat dilaporinya kok ke Polres gitu.
Sedangkan ini di rumah jenderal gitu kan.
Sebetulnya kalau memang ini mau dibuka kan bisa langsung segera, pasti cepat.
Polisi itu mengusut kasus lain itu cepat kok gitu.
Apalagi ini kasus yang melibatkan orang dalam, mestinya jauh lebih cepat.
Apalagi ini jenderal.
Ya kan kalau memang apa namanya katanya informasinya istrinya apa namanya istrinya Ferdy Sambo juga sekarang dalam kondisi yang tertekan misalnya.
Dan juga melaporkan kasus pencabulan.
Saya kira kalau memang itu harus diungkap.
Karena kejanggalannya itu cukup banyak.
Dan itu sebetulnya kalau kita mau menyaksikan seperti apa Komnas HAM hari ini bertemu dengan keluarga.
Cerita-cerita dari ayah dan ibunya.
Apa namanya Brigadir J ini kan tentu sangat menyedihkan ya.
Apalagi mereka sempat tidak boleh, mereka bercerita mereka sempat tidak boleh melihat mayat.
Anaknya sendiri gitu loh.
Yang setelah dibuka ternyata banyak sekali kejanggalan-kejanggalan lain.
Nah, tentu bahwa di TKP juga tadi ada Trimedia Panjaitan minta untuk diungkap.
Saya kira itu clear harus diungkap.
Karena memang CCTV-nya juga nggak ada gitu.
Jadi CCTV ini adalah bukti kunci dan dinyatakan diganti.
Hanya beberapa dalam waktu beberapa saat, beberapa hari mungkin ya sebelum insiden ini.
Dan itu saya kira perlu cepat, perlu langkah cepat.
Saya malah mengapresiasi Komnas HAM gitu.
Bergerak sangat cepat gitu.
Dan mereka akan segera akan mengklarifikasi, meminta penjelasan lah ya dari Ferdy Sambo dan juga istri.
Nah, kondisi istri kan sekarang dilaporkan masih
Masih agak trauma misalnya.
Saya kira Komnas HAM bergerak cepat.
Dan jangan sampai tim yang dibikin oleh Kapolri ini, yang diketuai Kapolri itu kalah cepat.
Jadi Kapolri kan melibatkan Komnas HAM dan juga Kompolnas.
Jadi harusnya mereka bisa paralel kerja cepat sehingga ini bisa segera terungkap.
Kalau tidak, ya apa citra polisi dengan presisi yang sedang naik gitu kan ya.
Itu tentu akan menjadi pertanyaan.
Taruhan juga ya.
Saya kira Kapolri presisi kan.
Kalau presisi maka buktikan secepatnya.
Mas Elvan, ada hambatan yang dinilai oleh sejumlah kelompok masyarakat sipil ya.
Yang juga menyoroti kasus ini adalah soal relasi kuasa yang melibatkan jenderal polisi dalam kasus ini.
Oke, ada dua kelompok, ada dua pihak di luar eksternal kepolisian.
Ada Kompolnas dan juga Komnas HAM, tapi juga ada tim khusus yang dibuat.
Menurut Anda relasi kuasa ini seberapa besar bisa berpengaruh?
Menghambat atau nanti ujungnya tidak sesuai dengan apa yang diharapkan.
Bisa membongkar kasus ini benar benar secara transparan.
Saya kira kalau kasus ini mestinya akan dibongkar dengan secara setransparan mungkin ya.
Karena ini sudah jadi perhatian publik dan sekali lagi ingat loh.
Presisi itu bukan cuma jargon ya.
Itu akan dipertanyakan oleh publik kalau sampai ini tidak terungkap.
Dan saya kira Kapolri dengan membentuk tim khusus diketuai Wakapolri itu menunjukkan bahwa relasi kuasa itu.
Sekuat mungkin akan dihantam gitu, akan.
Akan dibantah gitu.
Dan betul-betul dikelirkan bahwa pangkat yang dimiliki oleh Verdi Sambo itu juga tidak membuat.
Kemudian gentar dari Mabes Polri itu.
Memang dalam diskusi kemarin kebetulan kami sempat bertemu dengan beberapa apa.
Dengan Kadif Humas Mabes Polri ya, kita diskusi dan beliau menyatakan bahwa ini memang kasusnya personal sebetulnya gitu.
Jadi sebetulnya ini tidak boleh sampai kemudian merugikan institusi.
Nah, memang pertanyaannya adalah kenapa kok lama?
Beberapa anggota dewan mempertanyakan kenapa kok belum dinonaktifkan.
Ya kan, meskipun beberapa juga apa namanya menyatakan bahwa apa dasar menonaktifkan.
Menonaktifkan itu kan tidak menurunkan pangkat sebetulnya kan.
Itu kan karena dalam posisi sekarang ini rumahnya sedang jadi olah TKP, istrinya sedang situasi kayak gini.
Laporan saya kira untuk melindungi nama baik Polri mungkin ada baiknya juga gitu loh.
Setidaknya ketika mulai pemeriksaan atau klarifikasi itu seperti yang tadi Renhat sampaikan.
Kan tidak ada relasi kuasa begitu kan.
Saya kira di sini tantangannya gitu.
Jadi polisi harus membuktikan.
Kalau saya menduga mungkin dalam minggu-minggu ini, karena memang kalau minggu kemarin mungkin masih perlu banyak ini ya.
Minggu-minggu ini mungkin akan ada pengumuman penting dari Mabes Polri, dari Kapolri, mungkin hasil daripada tim khusus yang diketuai oleh Wakapolri ini.
Saya kira Mabes meskipun akan mematahkan relasi kuasa, tapi mereka juga mencoba untuk seperti pengen cantik gitu loh.
Jadi tidak batut-batut tapi pengen cantik.
Tapi goalsnya saya rasa harusnya mestinya bisa menjawab keresahan masyarakat, Reinhardt.
Mbak Ike, seberapa penting usulan penonaktifan Kadif Propam dalam hal ini agar penanganan kasus bisa berjalan objektif dan juga terukur?
Apakah memang ini perlu untuk dilakukan?
Iya, tentu saja ya Mas.
Karena ini biar apa namanya posisi Irjen.
Apa namanya, posisi Pak Freddy Sambo itu jadi biar terlepas dulu gitu ya.
Karena dia mengepalai Propam gitu.
Jadi agar kasus ini bisa terang gitu ya, bisa lepas dari kepentingan gitu ya, politik kepentingannya.
Itu tentu saja desakan untuk menonaktifkan posisi dia sebagai Kadif Propam.
Penting gitu untuk Polri.
Sekali lagi tadi seperti yang juga disebut sama Elvan dan kemarin bahkan Pak Mahfud ya.
Juga sudah menyarankan kasus ini itu penting karena dalam 1,5 tahun terakhir.
Pak kepolisian di bawah Pak Listyo Sigit itu kan sedang membangun persepsi publik yang positif ya.
Jadi kasus ini jangan sampai.
Menurunkan wibawa Polri, usaha Polri yang ingin mendapatkan persepsi publik yang positif itu malah anjlok lagi gitu.
Dan sekarang kita lihat Komnas HAM juga bergerak di luar memang dilibatkan dalam tim khusus.
Tapi juga bergerak secara sendiri.
Tadi kita dengar Komisioner Komnas HAM Cana mengatakan secara prinsipil memang ingin ini segera cepat terungkap.
Tapi sering kali dalam kasus-kasus seperti ini.
Apalagi yang melibatkan para petinggi begitu ya.
Ini sering kali ada sejumlah hambatan yang membuat ini bisa berlangsung lama.
Bagaimana kemudian kita menaruh harapan terhadap Komnas HAM sebagai lembaga independen untuk bisa mengungkap kasus ini, Mbak Ike?
Kalau sekarang intinya kita sebenarnya berharap untuk apa ya, niat Polri gitu.
Jadi ada beberapa pihak yang mengatakan sebenarnya kasus ini simple.
Jadi asalkan ada niat baik untuk Polri untuk membukanya, saya pikir ini bisa diusut.
Sama tadi seperti yang apa namanya disebut juga oleh Elvan pada waktu kita bertemu kemarin dengan Kadif Polri.
Ini sebenarnya masalah yang sifatnya personal.
Jangan sampai merugikan institusi gitu ya.
Jadi kalau misalnya memang polisi punya itikat untuk membongkarnya, saya yakin bisa kok. Ini nggak bukan.
Bukan kasus yang sulit gitu untuk Polri.
Karena semua barang bukti itu kan ada ya, lokasinya jelas, TKP-nya jelas, pelakunya jelas, semuanya jelas sebenarnya. Itu, Mas. Oke, baik.
Berharap dengan kemampuan polisi, saya sih positif polisi sebenarnya dengan kemampuan mereka bisa membongkar kok kasus ini.
Oke, positif bisa membongkar kasus ini artinya kita.
Ada itikad baik untuk membongkarnya ya, Mas.
Oke, itikat baik itu yang mudah mudahan terpenuhi dan bisa dibuktikan.
Mas Elvan, ada tambahan dari Anda?
Ini karena dari kepolisian juga mengatakan menunggu proses bagaimana ini berjalan dan kita lihat sekarang Komnas HAM juga sudah mulai bergerak.
Oke, Reinhard, jadi Kapolri baik sekali ya membentuk tim dan kemudian mengajak Komnas HAM dengan Kompolnas untuk turut mengusut dan menyelesaikan kasus ini.
Supaya clear janji Kapolri kita.
tapi jangan lupa disini tetap sebagai penanggung jawab untuk pengungkapkan kasus ini paling utama adalah polri

Ingatkan jangan sampai kalah cepat sama Komnas HAM, sama Kompolnas.
Kalau Komnas HAM gerak cepat kayak gini, Polri harusnya bisa lebih cepat dong.
Umumkan segera, tunjukkan bahwa Polri memang tidak mentolerir kasus-kasus seperti ini gitu. Gitu, Reinhardt.
Oke, meskipun tadi juga Komnas HAM mengatakan bisa jadi dalam proses ini secara prinsipil maunya cepat, tapi fakta sering kali kemudian membuat ini bisa berjalan lambat misalnya, Mas Elvan.
Paling tidak kita bisa melihat bagaimana Komnas HAM cepat sekali gitu memenuhi keluarga, mendengarkan masukan, menerima masukan.
Bahkan keluarga mengajukan banyak sekali pertanyaan kan.
Misalnya ada ponsel diretas, ada kemudian ada luka-luka yang janggal segala macam.
Saya kira malah Komnas HAM bisa dapat lebih banyak bukti tuh daripada di TKP.
Jadi nanti dari cerita kesaksian keluarga itu dikombinasikan dengan olah TKP, mudah-mudahan ini bisa clear.
Memang Komnas HAM nggak bisa jalan sendiri.
Tapi dengan Komnas HAM itu gerak terus, sebetulnya itu kan sebuah sinyal.
Komnas HAM itu kan mewakili masyarakat, mewakili komitmen negara juga terhadap pengungkapan kasus-kasus pelanggaran HAM dan juga tindak kekerasan.
Saya kira ketika Komnas HAM sudah di depan, apalagi polisi yang meminta bantuan, saya kira nggak boleh lagi mundur-mundur.
Mestinya bisa segera dituntaskan.
Keprofesionalitas Polri dipertaruhkan.
Oke, baik. Jadi Mbak Ike dan Mas Elvan, kita mendorong agar hal-hal yang perlu dibongkar atau dibuka ke publik ini perlu untuk dilakukan.
Oleh semua pihak.
Dan ini sekali lagi adalah mempertaruhkan citra Polri dan juga citra image presisi itu.
Terakhir dari kasus ini, Mas Elvan, apa yang perlu menjadi catatan bagi kepolisian?
Misalnya karena ini sudah menjadi isu nasional, apa yang perlu untuk dari kasus ini, dari momen ini.
Apa yang sebaiknya memang perlu diperbaiki atau menjadi catatan kita bagi institusi Polri?
Reinhardt, sebetulnya seperti pernyataan Mahfud MD, ya jangan sampai karena
Kemudian rumah dibakar ya.
Ini kan kasus personal ini sebetulnya.
Ya, ini sebenarnya masalah personal seperti kemarin Polri menjelaskan, ini juga masalah personal.
Bukan masalah institusi.
Bahwa kemudian ini kemudian menjadi sorotan publik kepada Polri, itu karena sejumlah kejanggalan yang dari awal saya sampaikan tadi.
Yang paling janggal adalah waktunya.
Gimana pengungkapannya kok mundurnya kejauhan.
Kemudian kenapa keluarga kok seperti merasa ditutup-tutupi.
Ya kan beda jumlah lukanya beda yang disampaikan keluarga.
Bisa ditembak tapi kok pada banyak luka-luka, apa namanya, luka apa istilahnya, sobek-sobek segala macam.
Diinfokan ada jari yang putus segala macam.
Saya kira kejanggalan kejanggalan itu yang kemudian karena lama perlu waktu untuk diungkap, akhirnya kemudian polisi kena.
Jadi ke depan menurut saya semua jajaran polisi harus ikut perintah Kapolri.
Pemerintah adalah presisi.
Jadi Kapolrinya bilang presisi ya presisi ke bawah.
Jadi harus betul-betul cepat.
Jadi ini adalah pelajaran bagi polisi untuk lebih cepat mengungkap.
Kasus-kasus di tengah masyarakat.
Mbak Ike, terakhir beberapa hari lalu juga kita sangat disayangkan karena ada intimidasi ya terhadap wartawan kita dalam meliput kasus ini.
Sampai kemudian kemarin juga ada usulan juga dari anggota DPR Trimedia Panjaitan yang mengatakan untuk membuka, mendorong agar membuka agar media juga bisa mengakses TKP begitu.
Apa yang perlu untuk kita dorong dari hal ini?
Apakah memang sekali lagi juga keterbukaan itu juga memang harus dilakukan?
Atau diberikan bagi media massa?
Jadi agar kasusnya terang, sebenarnya memang polisi harus membuka ini.
Dan terutama ya salah satu cara untuk membuka dan kemudian sampai ke publik ya lewat media ya Mas.
Bukan sebenarnya ke medianya, tapi media kan sebagai mediumnya gitu ya.
Agar keterbukaan ini sampai ke publik gitu ya.
Jadi ya memang seharusnya semua bukti-bukti.
Semua apa namanya yang harus dibongkar ya harus dibuka gitu.
Agar apa namanya, secepatnya kasusnya selesai.
Karena ya semakin lama polemiknya akan semakin besar gitu ya.
Jadi ini dalam beberapa hari saja polemiknya udah makin besar ya.
Orang masih bertanya-tanya, spekulasinya ke mana-mana gitu ya Mas.
Di sosial media dan lain-lain.
Ya. Dan semakin ini lama, maka spekulasi itu
Jadi harus dibuka seterang-terangnya.
Polemik. Ya.
Itu yang menjadi highlight kita pada malam hari ini pada kasus menyingkap kabut penembakan Brigadir J.
Dan kita akan lihat bagaimana kepolisian akan bekerja untuk mengungkap ini.
Karena sudah menjadi isu nasional.
Dan ada kejanggalan yang banyak dirasakan oleh sejumlah pihak.
Kita tutup diskusi untuk kasus ini.
Atau untuk isu ini kita bergeser ke pemberitaan yang lain. Mas.
Dan juga Mbak Ike, ini soal RKUHP yang mendapat kritik keras dari Dewan Pers.
Karena dianggap ini mengancam kemerdekaan dan juga kebebasan pers.
Dalam melakukan atau memberikan karya karya jurnalistik.
Apa yang perlu kita berikan pandangan dari media atas RKUHP?
Apakah memang itu cukup mengancam kebebasan pers?
Sejumlah poin tersebut kita diskusikan nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali.